Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar bocorkan nama menteri dari PKB pada koalisi baru bersama Prabowo Subianto.
Cak Imin sebut Hanif Dhakiri akan jadi menteri saat ditanya tanggapan Prabowo soal food estate.
Kelakar Cak Imin ini menyebut Hanif Dhakiri jadi menteri di Kabinet Prabowo berawal saat hadir di acara pertemuan calon kepala daerah dari PKB di Pilkada.